Menggunakan truk pemadam kebakaran, Cipto Raharjo, pria obesitas berbobot 200 kg.
Tiba di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat, Selasa sore.
Berat bobotnya Cipto sempat membuat petugas kesulitan.
Memindahkannya ke ruang perawatan.
Akhirnya Cipto berhasil dibawa ke ruang perawatan.
Kakak Cipto Ristanto menyebut adiknya harus menjalani perawatan di RSCM.
Lantaran mendapat rujukan dari RSUD Kota Tangerang.
Kelengkapan peralatan serta dokter diharapkan dapat membuat Cipto tertangani dengan baik di RSCM.
Meski terus mengalami penurunan kondisi kesehatan.
Keluarga berharap Cipto dapat kembali sehat agar dapat beraktivitas seperti biasanya.
Rujukan ya Mas ya. Iya. Dari permintaan rumah sakit RSUD.
Jadi udah koordinasi dengan RSM Cipto gitu. Alasannya dirujuk?

Dengan alasan peralatan kurang lengkap.
Katanya dari Ibu Humas tadi saya ngobrol itu.
Terus di sini kan lebih lengkap, dokter lebih, ya intinya banyak gitu. Oke.
Sementara Kabid Pelayanan Medis Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tangerang,
Amir Ali menyebut.
Selama menjalani perawatan, Cipto ditangani dengan maksimal.
Namun karena kurangnya peralatan serta tenaga medis,
Akhirnya, Cipto dirujuk ke RSCM untuk mendapatkan penanganan yang lebih baik.
Sebelum dirujuk, pihaknya juga telah memeriksa Cipto Raharjo.
Hasil uji laboratorium dalam kondisi batas normal untuk dilakukan rujukan.
Kita sudah ketahui ya pasien dengan obesitas berat.
Itu harus penanganan yang lebih efektif lagi.
Di mana membutuhkan dokter-dokter spesialistik ya.
Yang berhubungan dengan penyakit obesitas tersebut.
Nah, di RSCM itu semua lengkap.
Cipto dievakuasi untuk dirujuk ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Menggunakan truk pemadam kebakaran Kota Tangerang yang dikawal dua ambulans.
Tim Liputan CNN Indonesia.